Sang Kelinci dan Sang Landak.
Suatu ketika, di sebuah ladang, di sana hiduplah keluarga landak.
Ibu dan ayah landak terpaksa harus pergi meninggalkan kedua landak kembar di rumah.
Ini perlu sedikit lagi.
Ini perlu sedikit lagi.
Hmm, ini perlu sedikit lagi. Oh ya.
Butuh apa untuk membuat sup? Ini perlu sedikit lagi.
Kau tahu, aku tidak tahan.
Aku akan jalan jalan sampai kau tahu apa yang dibutuhkan untuk sup.
Dan aku benar-benar lapar.
Sebaiknya kau selesaikan sup itu.
Aku benar-benar tidak tahu.
Apa bahan rahasia ibu?
Aku tidak ingat.
Kau, bukankah kau mengambil resepnya?
Itu benar, tapi aku menghilangkannya.
Kenapa kau tidak mengambilnya?
Aku mengambilnya, tapi aku menghilangkannya.
Mengapa kau tidak mengambilnya?
Aku akan pergi dari sini.
Ibu, aku merindukanmu.
oke dia bakal lakukan
Cepat ambilkan lobak lain.
Baiklah.
Jadi landak itu meninggalkan adiknya untuk memasak.
Dan keluar untuk mengambil lobak.
Di sebelah kebun lobak, di sana ada kebun kubis.
Tempat kelinci telah datang untuk hidup beberapa hari yang lalu.
Halo, Tuan Kelinci.
Apa kau baru di sini?
Apa urusanmu, pendek?
Itu sangat lucu.
Do.
si pendek marah
Itu sangat lucu. Hahaha.
Sangat lucu. Hei, kenapa
Kau lakukan itu? Oh, si pendek marah.
Kau sangat menghibur, pendek.

Aku khawatir tentang masalah.

Apa kau bisa berjalan atau kau selalu jatuh dan berguling seperti bola runcing?
Untuk hidup dengan kaki kaki itu, Tuan Pendek.
Thank you.
baiklah cukup pria besar
Cukup, pria besar.
Malang sekali.
Tidak ada yang bisa dilakukan dengan hal kecil yang kau sebut kaki.
Kau.
Mencoba menendangku dengan kakimu.
Hal terlucu yang pernah ada.
Aku mungkin tidak bisa menendangmu.
Tapi aku yakin bisa mengalahkanmu dalam perlombaan.
Apa? Kau menantangku untuk berlomba?
Kau.
Serius, makhluk pendek?
Iya.
Itu lelucon yang bagus. Aku harus menyerah padamu.
Jadi kau takut?
Kau serius? Aku takut padamu?
Aku bisa mengalahkan 100 makhluk sepertimu, seperti itu.
Itu bagus, tapi tidak cukup cepat.
Kenapa kau tidak berlatih dan aku akan pulang dan makan siang?
Lalu kita akan balapan dimulai di pohon ini dan berakhir di kebun di sana.
Kita akan bertemu dalam setengah jam. Semoga berhasil.
Ini perlu sedikit lagi.
Apa aku benar-benar melakukan itu?
Bawa lobak untuk salad? Apa yang dibutuhkan sup ini?
Lupakan supnya, aku ada perlombaan yang harus dimenangkan.
Dan landak tersebut memberitahu saudara kembarnya semua yang terjadi antara dia dan kelinci tadi.
Kelinci itu jahat, tapi bagaimana kau akan menang dalam perlombaan?
Aku punya rencana.
Landak itu memikirkan sebuah rencana.
Setengah jam kemudian, seperti yang telah direncanakan, kelinci dan landak bertemu di pohon.
Ternyata kau tepat waktu, aku suka itu.
Kau tahu ini perlombaan lari antara aku, kelinci, dan kau, pendek runcing bulat.
Baiklah, kau ambil jalur itu dan aku ambil jalur ini.
Ambil posisimu. Beri aba-aba. Bersiaplah, kelinci, pendek, runcing bulat. Bersiap.
Kelinci pendek runcing bulat.
Dia pikir dia bisa mengalahkanku.
Yang benar saja.
Aku tidak bisa melihatnya di mana pun.
Apa kau mencariku?
Kau sudah di sini?
Ini tidak mungkin.
Berlomba kembali ke awal.
Akhirnya kau ada di sini.
Aku mulai khawatir.
Ini tidak mungkin.
Berlomba kembali sampai finish.
Kau semakin lambat dalam setiap putaran.
Mungkin kau perlu berlatih lebih keras.
Sekarang aku melihat dua dari dia.
Apa yang terjadi padaku?
Kau bilang kau bisa mengalahkan 100 dari kita?
Namun baru dua, kau sudah kalah.
Kalian berdua kembar?
Tapi ini curang.
Tapi kau itu jahat.
Kau memiliki kaki yang kuat, lebih cepat.
Dan sepertinya kita memiliki keinginan yang lebih kuat.
Dan lebih banyak otak. Ini.

dan lebih banyak otak
Ini dari kebunku.
Akan menyenangkan jika berteman dengan kalian.
Aku berjanji untuk tidak menjadi jahat lagi.
Ini apa yang dibutuhkan selama ini.
Bahan rahasia ibu adalah.
Bahan rahasia ibu.
Bahan rahasia ibu?
Mereka bertiga menjadi.
Sahabat. Setiap orang memiliki.
Sesuatu yang sangat mereka sukai.
Dan sesuatu yang tidak mereka sukai.
Jadi kita tidak.
Boleh egois tentang bakat kita.